Aku pernah ada di posisi kamu.
Aku tahu rasanya dikhianatin orang yang dicintai.
Tapi aku lihat yang kamu alami jauh lebih menyakitkan dibanding aku.
Bagaimana mungkin ada laki-laki yang tega melukai wanita sebaik dan semulia kamu?
Dan saya juga tahu.
Saat Mas Fahri memperlakukan seorang wanita berbeda.

Maaf, saya nggak bisa meladeni tuduhan seperti itu terhadap saya.
Dewi, kamu gak apa-apa? Saya nggak apa-apa, dok. Mas. Reva. Mas, dia yang mulai, Mas. Dia dorong aku, Mas.
Reva, kamu keterlaluan, Reva. Kamu ganggu keluarga pasien saya di rumah sakit ini.
Mas, tapi tolong Mas, Mas, Mas biarin aku bicara. No, no, Reva, cukup ya. Kamu sudah keterlaluan, oke?
Sekarang tolong kamu pergi dari sini, oke? Mas.
Reva cukup, ya. Security.
No, sudah cukup, Reva. Sudah cukup semuanya. Iya, dokter.
Tolong bawa perempuan ini keluar dari rumah sakit. Baik, dok.
Ya, Reva, silakan pergi dari sini.
Mari, Bu, silakan keluar. Reva, please.
Mas, aku gak terima diginiin sama kamu ya, Mas.
Aku akan tunjukin ke dia dengan siapa dia berurusan.
Bu Dewi, saya benar-benar minta maaf ya. Saya benar-benar minta maaf atas kelakuan mantan istri.
Saya nggak apa-apa kok. Beneran dok, nggak apa-apa.
Cuman kaget aja ada orang yang bisa nuduh kita seperti itu.
Ya, kamu lupakan aja omongannya dia, ya. Sekali lagi saya minta maaf, oke?
Saya mau tahu keadaan Abi. Gimana dia, Dok?
Dia masih belum sadar ya, dan kondisinya masih naik turun, belum stabil ya, dan dia belum melewati masa kritis.
ya tapi dia masih sedang berada di dalam keadaan yang teruk

ya tapi dia masih sedang berada di dalam keadaan yang teruk

Tunggu bentar ya.

Aku pernah ada di posisi kamu.
Aku tahu rasanya dikhianatin orang yang dicintai.
Tapi aku lihat.
Yang kamu alami jauh lebih menyakitkan dibanding aku.
Bagaimana mungkin ada laki-laki yang tega melukai wanita sebaik dan semulia kamu, Dewi?
Laki-laki untuk jadi penerus keluarga ini. Kenapa sih kamu selalu manjain dia?
Ma, Cherry masih anak-anak.
Coba kalau cucu mama dari Bayu masih ada.
Gak akan Cherry semanja ini.
Kesempatan ini datang juga.
Kesempatan buat membalas sakit hatiku sama mama yang selama ini memperlakukan aku seperti bukan anak kandung mama.
Mama gak akan pernah bertemu dengan cucu impian.

Hari-hari Mama akan penuh rasa hampa dan sepi.
Ya Dewi, sebentar ya.
Nggak salah nih.
Telepon aku duluan.
Yang ada dia cari tahu tentang Abi.
Yang ada mama makin shock.
Terus kamu mau mama tuh unfollow?
tapi aku harus hubungin kamu sekarang juga
Tapi aku harus hubungin kamu sekarang juga.
Abi gak punya waktu banyak.
Kamu harus datang ke rumah sakit pagi ini juga, Nis.
Kata dokter kondisinya memburuk.
Dokter Fahri udah menyiapkan semua keperluan.
Kamu bisa datang kan sekarang?
Kan aku udah bilang sama kamu.
Abi gak punya waktu banyak, Nisa.
Harus segera dilakukan tindakan.
Atau aku akan bicara sama mama karena.
Mama akan bereaksi seperti apa yang kamu pikirkan.
Menurut aku mama akan bisa menerima ini semua.
Karena mama pasti akan mau melakukan apa pun untuk cucunya.